Yang tergabung dalam Konfederasi Serikat Pekerja Nasional atau KSPN berlangsung pada Kamis siang di depan kantor Gubernur di Jalan Pahlawan, Semarang. Aksi diisi dengan
Orasi beberapa perwakilan buruh, para buruh menyoroti penetapan UMP Jawa Tengah yang merupakan angka terkecil se-Indonesia. Massa meminta Gubernur Jawa Tengah melakukan terobosan hukum melawan keputusan Kementerian Tenaga Kerja sehingga upah buruh dapat direvisi. Ribuan buruh menggelar aksi long march di ruas Jalan Cikarang Cibarusah, Cikarang Selatan, Bekasi, Jawa Barat pada Kamis siang.
Massa menggelar orasi serta membawa keranda mayat sebagai simbol matinya hati nurani pemerintah Kabupaten Bekasi dalam menentukan upah minimum kabupaten.
Massa menuntut pemerintah Kabupaten Bekasi merekomendasikan UMK kepada pemerintah Provinsi Jawa Barat di atas 10%.
Akibat aksi buruh, ruas jalan arteri Cikarang Cibarusah khususnya yang menuju Cibarusah mengalami kemacetan.
Demo buruh menolak penetapan upah minimum provinsi dan kabupaten kota juga digelar di Kota Bandung pada Kamis siang.
Demo yang digelar di depan Gedung Sate ini merupakan pernyataan sikap buruh yang menolak penetapan upah minimum provinsi dan kabupaten kota.
Yang menggunakan formulasi Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun 2021 tentang pengupahan.
Rencananya ada sekitar 2.000 buruh yang melakukan aksi demo pada Kamis siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.